Alhamdulillah, Kang, jualan hari ini habis.
Kalau bisa besok bawanya lebih banyak lagi ya.
Alhamdulillah atuh nya kamu teh memang hebat jualannya cuy.
Cuy teh muternya jauh, Kang.
Makan mah enak, yang bikin tangannya pegel, capek, haus. Investigasi intelijen kami.
Saya minta Bu Dokter melakukan tes karbon barang bukti ini.
Besok saya ke sini lagi untuk mengambil hasilnya.
Maaf Pak Kamtip, ini itu harus dikirim ke laboratorium.
Dan ini juga harus jelas.
Itu untuk apa?
Dan harus ada surat juga dari badan mana yang meminta.
Lagi pula di samping itu juga biayanya cukup mahal, Pak.
Kalau Bu Dokter nggak mau membantu penyelidikan saya.
Maaf, anggap saja pembicaraan ini nggak ada.
Terima kasih, Bu Dokter.
Di rumah. Tapi sekarang perempuan lebih
Suka berdandan di luar rumah.
Salon-salon kecantikan tumbuh subur.

Mereka berada dalam.
Rumah, bukan di luar rumah.
Berdandan untuk suaminya di rumah.
Agar terlihat cantik.
Biar suaminya senang dan makin sayang.
Ini yang terjadi.
Dan bau bantal karena belum mandi.
Tapi kalau mereka keluar rumah.
Baunya harum semerbak.
Padahal bukan suaminya yang menikmati.
Dunia terbalik.
Iya, Pak Ustadz.

Kapan saya bicara tidak benar?
Iya, Pak Saum, Pak Ustadz saya ajan.
Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alhamdulillah, Kang, jualan hari ini habis.
Kalau bisa besok bawanya lebih banyak lagi ya.
Kamu teh memang hebat jualannya, cuy.
Cuy teh muternya jauh, Kang.
Cilok akang teh pedo pisan, enak.
Makan mah enak.
Yang bikin tangannya pegel, capek, haus.
Pengen minum air dingin aja kulkasnya nggak ada.
Ini bagian kamu saya tambahin.
Gak tahu, Kang.
Baterainya gak ngisi.
Baterainya bocor kali.
Udah, kamu pakai handphone saya aja.
Takutnya si Mimin nungguin telepon dari kamu.
Soalnya bapaknya si Mimin.
Bolak balik nanyain kamu.
Nelfonin saya terus.
Kang Cuy teh ke mana aja sih?
Kemarin ditungguin gak datang-datang.
Kemarin teh akang ketiduran.
Padahal Akang teh sudah dandan.
Sampein ya sama apa sama emak.
Insya Allah malam minggu besok akan ke rumah.
Bener ya, Kang?
Enggak atuh, Min.
Insya Allah ya.
Mudah-mudahan Kang Cuy gak ketiduran.
ini pia oke

Oh, alhamdulillah.
otondet ternyata bikin
Dulu. Ya,
Oh.
Salam. Mangga.
Tidak mau makan bareng sama kita?
Tadi udah sedikit apa?
Kelihatannya dia kurang enak makan.
Kepikiran si Ucuy.
Kalau sampai benar-benar nyakitin Mimin.
Kang Encuy udah telepon Mimin ya, Pak?
Kamu kenapa tidak kasih ke apa?
Apa kan mau bicara?
Nanti aja apa bicaranya.
Kang Encuy malam Minggu besok janji mau datang.
Katanya kemarin dia ketiduran.
Itu cuma alasan saja.
Datang atau tidak.
Insya Allah datang, apa?
Kelihatannya si Ucuy itu anak baik.
Kan Ucuy sudah telepon kamu.
ya angkat aja yuk
Teleponnya.
tadi aja teleponnya

Siapa sih Tut?
Temannya aku, Mam.
Dia tuh di Jakarta.
Katanya kangen sama aku.
Bener, telepon dari temen kamu?
Mampu kenapa sih curiga bingit sama aku?
Ya mama cuman gak suka aja.
Coba sini Mama lihat.
Nggak tahu caranya.
Ngecek semua barang-barang Febri.
Sampai bacain buku dari Febri.
Siapa di antara kita yang gak sopan?
Bapak atau Febri?
Bapak kan pernah janji gak akan ngusik kamar Febri lagi.
Tapi kenapa Bapak masih kepo?
Kamar Febri sambil bacain buku daily Febri.
Diary itu privacy, Pak.
Bapak pingin dihargain orang.
Tapi Bapak sendiri gak hargain orang.
Bapak baca diary kamu.
Itu karena kamu tidak pernah lagi ngobrol sama bapak.
Kamu tidak pernah lagi cerita-cerita sama Bapak.
Takutnya kan kalau kamu ada masalah.
Kalau kamu tidak bilang, bagaimana Bapak bisa bantu?
Kalau Bapak sayang sama Febri.
Tolong kasih Febri ruang untuk kebebasan Febri.
Gak usah lagi ikut campur.
Kasih cincin duplikatnya ke Febri.
Walaupun Febri nggak yakin kalau kuncinya cuma satu.